Tapi itu bukan hal yang mudah ya, bukan hal yang mudah.
Kami akan bayar dengan sangat tinggi, Ki Bahadur.
Tenang saja, Ki.
Semalam aku bermimpi.
Bertemu dengan seorang gadis cantik.
Kenapa seperti nyata?
Kalian? Kenapa seenaknya masuk ke kamar saya?
Tolong Mardian, Ki.
Mami, ada apa?
Kenapa mesti berteriak-teriak?
itu ada apa
itu ada apa
Tidak ada ular di sini.
Ke mana perginya ular itu?
Gak ada ular.
Aja, ular itu yang mendatangi rumah kalian semalam, benar kan?
Iya, benar sekali.
Yang saya temui semalam, Ki.
Ular itu bukan ular sembarangan, eh?
Ular itu akan mengincar salah satu keluarga kalian.
Dia ini Ki Bahadur.
Dialah yang akan menolong keluarga kita dari gangguan siluman ular itu, Nak.

Mame lebih percaya sama orang gila seperti dia.
Kamu boleh percaya, boleh tidak.
Siluman ular itu sedang mengincarmu.
Kamu harus segera diruat.
Kalau tidak, kamu tidak akan selamat.
Pergi kamu dari sini.
Papi usir dia.
Bapak mau bicara sama kamu.
Maafkan anak saya Mardian.
Aceh, putramu sudah terjerat cinta siluman ular.
Mereka sudah saling jatuh cinta.
Cintanya tumbuh sangat kuat.
Itu sebabnya Mardian tidak bisa melihat secara jelas.
Kalau wanita itu adalah siluman ular.
Mengerikan sekali, Ki.
Kita harus segera selamatkan putramu.
Agar dia tidak terjerat siluman ular itu lagi.
Tapi bagaimana caranya, Ki?
Campurkan obat ini ke dalam minuman putra kalian, hei.
Obat ini akan membuat Mardian terlepas.
Dari jerat cinta siluman ular itu, Hen.
Dia akan melupakan selamanya.
Terima kasih banyak, Ki Bahadur.
Terima kasih banyak.
Apa siluman ular itu tidak akan kembali ke rumah ini lagi, Ki?
Apa dia tidak mengganggu Mardian lagi?
Aku belum yakin apa dia akan kembali atau tidak.
Tapi yang pasti.
Siluman itu tidak akan melepaskan Mardian begitu saja ya.
Dia pasti akan mencari cara.
Agar Mardian kembali dalam jerat cintanya.
Itu berarti tandanya putra kami.
Masih dalam bahaya.
Ini tidak boleh terjadi.
Saya minta bantuan dari Ki Bahadur.
Agar putra kami terlepas dari jeratan ilmu siluman itu.
Satu-satunya cara, eh?
Menghabisi siluman ular itu, he.
Menghabisi siluman ular itu, Ki.
Tapi apa Ki Bahadur bisa melakukannya, Ki?
Agar siluman ular itu tidak mengganggu Mardian anak saya.
Aku bisa saja melakukannya, he?
Tapi itu bukan hal yang mudah ya.
Bukan hal yang mudah.
Kami akan bayar dengan sangat tinggi, Ki Bahadur.
Tenang saja, Kiman. Tak UU ya. Mau ke mana?
aku tak tahu itu apakah itu berarti dalam mus
Lalu untuk apa kamu menghalangi aku? Cepat minggir.
Ku hanya ingin kamu sadar, Arimbi.
Kamu dan pemuda itu berada di dua alam yang berbeda.
Jadi kalian tidak mungkin bersama.
Kamu tidak perlu mengejar pemuda itu.
Kenapa Badrika? Kamu cemburu ya? Karena aku menyukai pemuda itu?
Arimbi, aku hanya kasihan kepadamu, Arimbi.
Membangun impian di atas kerangka yang rapuh.
Begitu angin datang menerjang, maka akan hancur seketika.
Hei jelek, kamu dengar ya.
Sekalipun aku hancur, aku tidak akan menyesal.
Karena aku yakin pemuda itu adalah cinta sejatiku.
Arembe, kamu akan menyesali ucapanmu.
Cintamu hanya sesaat.
Kamu tidak sungguh-sungguh mencintai pemuda itu.
Ya Allah, aduh, di mana aku?
Kok badanku jadi kaku gini?
Ya Allah, Masya Allah, ini kenapa?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Pegang aku, Sir.
Kamu tidak apa-apa, Sir?
sampai jumpa lagi